Selamat siang, Anda menyaksikan Gomudik CNN Indonesia pukul 11, saya Alfian Raharjo.
Jalur darurat Batang Semarang masih dipenuhi oleh para pemudik dari arah Jakarta.
Tercatat rata-rata per menit ada 100 kendaraan pemudik melintas di jalur sepanjang 75 km ini.
Kepolisian setempat masih memberlakukan sistem buka tutup jalur untuk mengurangi panjangnya antrean kendaraan pemudik di jalur darurat Batang Semarang.
Tidak hanya itu, belum rampungnya jembatan Kalikuto juga membuat para pemudik harus keluar ke jalur Pantura di kawasan Batang sebelum diperbolehkan masuk jalur darurat lagi di Weleri, Kendal.
Dan langsung saja kini kita menghubungi produser lapangan CNN Indonesia Dea Intan Kartika yang saat ini sudah berada di kawasan exit darurat Kalikuto, Jawa Tengah.
Selamat siang Dea. Dea, bagaimana kondisi arus lalu lintas di kawasan tempat Anda melaporkan saat ini?
Selamat siang Alfian, kondisi arus lalu lintas tepatnya di jalur darurat Batang Semarang ini masih stabil jumlahnya untuk siang hari ini, namun dari
Data yang kami peroleh dari kemarin sore pukul 18 hingga pagi hari tadi memang ada penurunan jumlah kendaraan yang melewati exit Gringsing.
Dari kendaraan yang masuk kemarin adalah 9.563, padahal sebelumnya adalah
Selain di exit Gringsing, data juga kami dapatkan via exit darurat Gerbang Elok atau exit darurat Kalikuto ini.
Memang Alfian, jika kita pantau dari hari ini memang ada peningkatan lagi jumlah kendaraan.
Dan kami tadi juga sempat berbincang dengan Kapolres Batang yang mengungkapkan bahwa mereka memprediksi akan ada puncak arus mudik pada malam hari nanti.
Nantikan bagaimana nanti kondisi dari jalur Batang Semarang.
Tapi hal-hal yang harus diantisipasi, Alfian, adalah rekayasa lalu lintas yang sudah dipersiapkan oleh kepolisian wilayah setempat.
Sistem buka tutup jalur masih terus diberlakukan.
Jika ada antrian yang cukup panjang, maka ada pengalihan jalur atau pengalihan arus dari dalam jalur darurat Batang Semarang menuju ke jalur Pantura.
sebaliknya jika jalur pantura susun
Jalur Pantura sudah cukup penuh, maka jalur darurat Batang Semarang ini akan kembali dibuka.
Selain itu juga ada hal-hal lain yang perlu diperhatikan oleh para pemudik, Alfian.
Jika ingin melewati jalur darurat Batang Semarang ini, yaitu terkait dengan belum rampungnya jembatan Kalikuto.
Yang menghubungkan antara Gringsing hingga Weleri.
Jembatan Kalikuto ini menjadi salah satu jembatan yang cukup penting.
Karena menghubungkan kedua wilayah sehingga sampai saat ini memang belum.
Selesai, belum rampung, sehingga para pemudik ini harus keluar dulu di exit darurat Kalikuto untuk menyusuri jalur darurat sepanjang 500 meter.
Dan itu menjadikan antrian di exit darurat Kalikuto ini menjadi makin panjang.
Sehingga tadi yang saya sebutkan ada sejumlah rekayasa lalu lintas buka tutup jalur yang kemudian dilakukan oleh pihak kepolisian.
Baik, terima kasih Dea Intan Kartika.
Tetap jaga kondisi Anda dan tetap jaga keselamatan.
Dan demikian Go Mudik Update kali ini.
Kami akan terus perbarui informasi seputar arus mudik Lebaran 2018 satu jam dari sekarang.
Dan jangan lupa, bagi Anda melakukan perjalanan mudik Lebaran, Anda bisa dapatkan informasi terkini seputar lalu lintas arus mudik.
Melalui aplikasi Gomudik CNN Indonesia yang dapat diunduh di smartphone Android Anda.
Sesaat lagi program CNN Indonesia News Report akan hadir menemani siang Anda.
Saya Alfian Raharjo, terima kasih dan sampai jumpa.